Setelah sempat beredarnya video viral pamer tubuh di Bandara Internasional Yogyakarta YIA.
FCN atau yang warganet lebih kenal dengan nama Siskaeee.
Ditangkap oleh Polda DIY di Stasiun Bandung, Jawa Barat.
Kepolisian menggeledah kamar kosnya.
Demi kepentingan penyelidikan atas dugaan eksibisionisme yang dilakukan wanita kelahiran 1998 tersebut.
Yang bersangkutan sedang menjalani pemeriksaan psikologi.
Agar kami mendapatkan penjelasan dari ahli.
Apakah yang bersangkutan ini mengalami gangguan dalam perilaku sehari-harinya.
Ada Siskae di sini.
FCN atau Siskaeee dikenal sebagai pengunggah konten dewasa yang biasa ditemukan di Twitter dan situs OnlyFans.
Walaupun sudah lama viral di kalangan warganet,
Belum pernah ada yang mengaku melihat wajah aslinya. Kontek-kontekan udah lumayan lama ya.
Saat ini ia ditetapkan sebagai tersangka atas dugaan kasus pelanggaran UU Pornografi dan Informasi Transaksi Elektronik. Tahun lalu udah coba untuk nggak pas gitu kalau mau ketemu. Tiap
Sementara itu, kasus pelecehan seksual terhadap seorang mahasiswi di Universitas Sriwijaya memasuki babak baru.
Senin pagi, dosen Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan berinisial AR ditetapkan sebagai tersangka.
Tersangka dijerat pasal 200.
Dan pasal 294 ayat 2.1 KUHP dengan ancaman 7 hingga 9 tahun penjara.
Kita kumpulkan alat bukti, lakukan penyelidikan, dinaikkan ke tahap penyidikan.
Kemudian oknum dosen tersebut pada hari ini kita tetapkan sebagai tersangka.
Sebelumnya, korban pelecehan seksual yang dilakukan oleh dosen Unsri AR bertambah.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, total ada 4 korban.
Mahasiswa berinisial D berani melapor karena sebelumnya sudah ada 3 orang yang mengaku dilecehkan oleh dosen yang sama.
Tim Liputan CNN Indonesia.